Nah, itu biasanya yang datang ke Dokter Agung dan juga teman-teman sejawatnya itu apa pemicunya?
Wahyu Muryadi menjelaskan hal itu.